Anda masih di Sapa Indonesia Pagi pada segmen Kompas Bisnis kali ini bersama saya Asri Gunawan.
Saudara, bersiaplah lulus dengan utang, bukan lulus cuma mikir cari kerjaan.
Pemerintah dan Otoritas Jasa Keuangan menggulirkan kembali opsi pinjaman khusus bagi mahasiswa atau student loan berbunga rendah.
Gagasan ini diharapkan menjadi solusi atas polemik kenaikan biaya uang kuliah tunggal atau UKT di perguruan tinggi negeri yang kini menjadi perhatian masyarakat luas.
Jika student loan menjadi opsi, Amerika Serikat adalah negara yang sudah dan masih menjalankan skema biaya pendidikan ini.
Memang menjadi solusi mahasiswa lulus universitas, tetapi ternyata ada sisi gelap yang sampai saat ini Presiden Joe Biden pun belum punya solusi.
Kita ke wall data berikutnya, Saudara.
Kami akan bahas UKT terlebih dahulu lewat Permendikbudristek nomor 2 tahun 2024 di pasal 5 ayat 3, Saudara.
Penetapan UKT dilakukan pemimpin perguruan tinggi negeri untuk setiap program studi atau prodi berdasarkan biaya kuliah tunggal alias BKT.
Yaitu biaya operasional yang per tahun yang berkaitan langsung dengan proses.
Pembelajaran mahasiswa setiap program studi.
Lalu saudara, di pasal berikutnya, pasal 6 ayat 1, 2, 3, dan 4.
Di mana tarif UKT untuk kelompok 1 diatur Rp500.000, sedangkan kelompok 2 Rp1 juta rupiah.
Kelompok tarif UKT lain, Saudara, dapat ditetapkan dengan nominal paling tinggi dengan nilai BKT.
Lalu kami akan coba ambil contoh tarif UKT.
Di Universitas Indonesia, di mana UKT tahun ini dibandingkan dengan tahun lalu per golongan dan per jenis program studi.
Kita lihat contoh di program studi psikologi saudara di tahun lalu untuk kelompok 1 sampai dengan 4.
UKT-nya ini berkisar mulai dari 0 rupiah sampai paling tinggi ini 4 juta rupiah.
Kalau dibandingkan dengan tahun ini, di kelompok 1 sampai dengan 4 untuk jurusan psikologi.
Dari Rp500.000 sampai dengan 14 juta rupiah.
Bisa dilihat ini ada perbedaan yang cukup besar begitu antara UKT di tahun lalu dan juga di tahun ini untuk program studi psikologi.
Lalu kita lihat juga di program studi lain, Saudara, di program studi atau jurusan ilmu politik.
Untuk kelompok 1 sampai dengan 4 di tahun lalu.
Besaran UKT ini mulai dari Rp0.
Sampai dengan 4 juta rupiah.
Kemudian di tahun ini bisa dilihat di kelompok 1 sampai dengan 3.
UKT-nya ini dimulai dari Rp500.000 sampai dengan Rp7.557.000.
Di fakultas ataupun juga di jurusan lainnya, saudara, di jurusan akuntansi.
Di tahun lalu, di mana untuk kelompok 1 sampai 4 uang kuliah tunggalnya ini berkisar
Dimulai dari 0 rupiah sampai dengan 4 juta rupiah.
Dan kalau kita lihat, saudara, tidak jauh berbeda dengan program studi lain.
Ini tentu ada perbedaan nilai uang kuliah tunggal di tahun ini.
Pada program studi akuntansi untuk kelompok 1 sampai dengan 4 ini berkisar dari Rp500.000.
Sampai dengan 13 juta rupiah.
Ini tidak hanya terjadi di Universitas Indonesia.
Kita akan lanjut ke wall berikutnya.
Perubahan tarif atau tepatnya kenaikan UKT inilah yang akhirnya diprotes oleh mahasiswa.
Muncullah ide student loan atau dalam bahasa Indonesianya pinjaman biaya pendidikan.
Sederhananya saudara, utang untuk biaya kuliah.
Kami kutip dari Kompas ID yang bersumber dari kajian Semeru.
Opsi pertama, pinjaman berbasis modal.
Atau kredit jangka panjang dengan hak tanggungan.
Skema ini menyerupai student loan di Amerika Serikat dan Kanada.
Dalam sistem ini, tenor pembayaran sudah ditetapkan sejak awal.
Dan tipe pinjaman ini biasanya lebih memberatkan dengan potensi gagal bayar yang lebih besar.
Lalu kedua, ini opsi kedua.
Sistem pinjaman berbasis pendapatan atau Income Contingent Loan atau ICL.
Pembayaran cicilan disesuaikan dengan level pendapatan mahasiswa setelah lulus.
Mahasiswa baru mulai membayar pinjaman setelah pendapatannya mencapai level tertentu.
Semakin kecil gajinya, maka semakin kecil pula cicilan yang ditanggung.
Demikian pula untuk sebaliknya.
Apabila semakin besar pendapatan mahasiswa tersebut,
Maka tentu cicilan yang harus ditanggung juga akan semakin besar.
Kita kembali lanjutkan ke wall data berikutnya, Saudara.
Apakah student loan memang solusi tercepat?
Kalau mengacu kepada Amerika Serikat.
Student loan di Amerika Serikat punya sisi gelap, saudara.
Yang mana dampaknya ini berdampak domino bagi negara dan juga bagi yang meminjam.
Saudara, faktanya ada 70% mahasiswa Amerika Serikat lulus dengan utang pendidikan.
Lalu ada 44 juta warga Amerika Serikat.
Yang sekolah di universitas lewat jalur utang.
Kemudian total nilai utang adalah 1,4 triliun dolar Amerika Serikat.
Dan kalau pakai kurs ini 16.000.
Nilainya setara dengan 22 ribu triliun rupiah.
Ini lebih dari PDB Indonesia yang tahun kemarin 20 ribu triliunan rupiah.
Dibanding utang mahasiswa Amerika Serikat.
Bahkan survei Citizens Financial Group bilang bahwa 60% mahasiswa ini melunasi utang biaya sekolah di usia 40 tahunan.
Sisi gelap student loan adalah mahasiswa lulus disambut cicilan.
Akan menjadi kecelakaan besar jika mereka tak dapat lapangan pekerjaan.
Lalu saudara, ada dua jenis student loan di Amerika Serikat.
Lalu yang kedua ini adalah swasta.
Pinjaman federal tersedia melalui Departemen Pendidikan.
Singkatnya, saudara, sebagian besar pinjaman mahasiswa federal tidak memerlukan pemeriksaan kredit.
Suku bunga mereka juga tidak berbasis kredit.
Tetapi ditetapkan oleh hukum federal dan biasanya lebih rendah dari suku bunga pinjaman swasta.
Lalu yang kedua, ini adalah pinjaman swasta yang tersedia melalui bank, serikat kredit,
Pemberi pinjaman online. Pemberi pinjaman biasanya menggunakan standar mereka sendiri untuk menetapkan persyaratan pinjaman.
Tahun 2022, Presiden Joe Biden mengusulkan penghapusan utang mahasiswa.
Senilai 400 miliar yang kemudian ditolak oleh Senat.
Lulusan mahasiswa utang kini bekerja di banyak sektor, saudara, terutama PNS dan masih harus menyicil utang.
Ternyata skema yang mirip pernah dijalankan tahun 80-an.
Mengutip laporan khusus oleh Lembaga Penelitian Ekonomi dan Masyarakat Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Indonesia pada tahun 1982 di bawah pemerintahan Orde Baru.
Pinjaman serupa ini pernah berlaku dalam bentuk kredit mahasiswa Indonesia.
Hasilnya adalah kredit macet dan buruknya pengelolaan utang.
ketika dipercaya penyelenggaraan dari pemerintahan indonesia mencari solusi mahalnya ukt
Mulai dari tadi ada beberapa opsi yang ditawarkan begitu, kemudian juga sisi gelapnya dari student loan untuk membayar UKT yang mahal dan masih menjadi permasalahan itu sendiri.